Sebanyak 25 murid SLB BCYPLAB Wartawan Kota Bandung mengikuti latihan ekstrakurikuler pencak silat dengan semangat dan gembira.
Ekskul pencaksilat ini baru terdapat di dua SLB di Kota Bandung dan baru berjalan selama 2 bulan.
Sebelumnya, pencak silat tidak pernah diperkenalkan pada anak-anak disabilitas karena gerakan dan jurusnya sulit untuk dipelajari.
Namun Dedi Ardian yang merupakan guru SLB mencari upaya untuk menggabungkan terapi, seni dan olahraga untuk anak disabilitas.
Dan itu didapatkannya dalam pencak silat.
Dengan bekal mempelajari ilmu pencaksilat dari perguruan silat Simpai Wargi Budi Kancana selama 3 tahun,
Dedi menyederhanakan gerakan dan jurus pencak silat agar dapat dimengerti dan dihafal para murid disabilitas.
Meskipun begitu, masih saja ada kesulitan dalam mengajarkan pencak silat.
Bagaimana caranya membuat gerakan itu lebih simpel lagi.
Jadi misalnya hari ini gerakannya begini, oh anak tidak bisa.
Akhirnya besok dibuat gerakan yang lebih simpel.
Itu aja sih.
Intinya kita melakukan pengulangan-pengulangan terus dalam pembelajaran pencak silat ini.
Para anak disabilitas yang mengikuti latihan pencaksilat terdapat dari murid SD hingga SMA.
Di antaranya ada yang tunarungu, tunagrahita, dan mengidap autis.
Namun selama kurang lebih 1 jam dan sehari dalam sepekan, bersama-sama mereka menggerakkan badan dan berusaha mengikuti berbagai jurus yang diikuti dengan iringan musik.
Salah satu pesertanya menjelaskan mengapa ia ingin berlatih pencak silat.
Suka olahraga, terus biar membela diri.
Jadi kalau misalnya tiba-tiba ada kejahatan, tiba-tiba jadi bisa ngebela diri.
Jadi tidak takut, juga tidak putus asa, tidak lari.
Berlatih pencak silat bisa membawa perubahan yang baik bagi anak-anak disabilitas.
Mungkin karena lama ya kalau anak autis, jadi perubahannya lama.
Jadi ya adalah sedikit-sedikit, kalau untuk perubahan lebih cepat itu susah ya.
Ada, cuman dikit.
Apa tuh? Nggak, apa sih? Keseimbangannya nggak terlalu ini gitu.
Sekarang lumayan, lebih lumayan ini lagi.
Berawal dari memperkenalkan pencaksilat bagi anak-anak disabilitas di SLB,
Maka untuk memperluas jangkauan didirikan APSIDI atau Asosiasi Pencaksilat Disabilitas.
Yang selain memperkenalkan ilmu pencaksilat,
Juga bertujuan membuat anak-anak disabilitas bahagia dan sehat. Wilam Nasution,